Gangguan layanan nasabah yang dialami Bank Syariah Indonesia pada Senin hingga Selasa membuat kecewa sejumlah nasabah.
Gangguan layanan ini sangat disesalkan warga Aceh, terutama para pengusaha.
Sejak pemerintah daerah Aceh memberlakukan Kanun atau Peraturan Daerah Nomor 11 Tahun 2018 tentang Lembaga Keuangan Syariah sejak 2021.
Seluruh bank konvensional yang tidak memiliki unit syariah harus hengkang dari Aceh.
Ketua Umum Ikatan Saudagar Muslim Indonesia Provinsi Aceh mengatakan,
Gangguan layanan tersebut telah melumpuhkan ekonomi di Nanggroe Aceh Darussalam.
Menurutnya dampak dari gangguan tersebut mengakibatkan ratusan ribu masyarakat Aceh tidak bisa melakukan transaksi ekonomi melalui perbankan dan menyebabkan para pengusaha rugi.
Sementara itu, melalui akun media sosial Twitter, Bank Syariah Indonesia pada hari Senin juga meminta maaf.
Atas gangguan yang terjadi karena sedang melakukan pemeliharaan.
Sistem. Selain itu, Corporate Secretary BSI Gunawan Arif Hartoyo juga mengatakan
BSI secara bertahap sudah dapat beroperasi dengan normal kembali sehingga nasabah bisa melakukan transaksi keuangan di jaringan BSI.